Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto tiba di Gedung Bundar.
Jampidsus Kejagung Jakarta Selatan pada Senin pagi sekitar pukul 8.40.
Menit. Airlangga sempat menyapa awak media yang menunggunya, namun langsung masuk ke
Dalam tanpa memberi keterangan. Airlangga diperiksa sebagai saksi untuk tiga perusahaan, yakni Wilmar.
Group, Musim Mas Group, dan Permata Hijau Group yang telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus.
Yang diduga telah merugikan negara lebih dari 6 triliun rupiah. Airlangga yang didampingi
Kuasa hukumnya diperiksa oleh penyidik Kejagung selama 12 jam dan terlihat keluar sekitar pukul
Malam. Saya hari ini hadir untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang tadi disampaikan.
Dan saya telah menjawab.
Pertanyaan dan mudah-mudahan jawaban sudah dijawab dengan sebaik-baiknya. Hal-hal lain tentunya.
Nanti penyidik yang akan menyampaikan atau menjelaskan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Sementara itu, pihak Kejaksaan Agung menyampaikan materi pemeriksaan Airlangga sebagai
Saksi dalam kapasitasnya sebagai Menko Perekonomian terkait kebijakan menyelesaikan masalah kelangkaan.

Menjelaskan, dalam perkara sebelumnya yang melibatkan 5 individu dari unsur pemerintah dan swasta.
Terbukti terjadi kerugian negara. Selamat pagi, Pak. Saya Heru dari Kompas. Pemeriksaan Airlangga dilakukan untuk mengetahui peran dan proses dalam Ini pertanyaan kami, Pak,
Mengatasi masalah kelangkaan minyak goreng dan untuk melihat apakah ketiga korporasi yang telah
Ditetapkan sebagai tersangka turut merugikan keuangan negara. Tapi kita tahu sendiri bahwa di dalam persidangan perkara yang terdahulu ternyata terbukti bahwa langkah-langkah yang diambil pada saat itu telah merugikan keuangan negara. Ya.

Itu bisa terjadi, itu yang hendak kami dalami. Ya. Usai pemeriksaan, Jampidsus akan melakukan evaluasi guna menentukan apakah Airlangga Hartarto perlu dipanggil kembali untuk memberikan keterangan. Tim Liputan CNN Indonesia.